Setelah tertunda target penyelesaiannya, moda transportasi bernama Light Rail Transit atau dalam bahasa Indonesia disebut Lintas Rel Terpadu LRT Jabodebek.
Akhirnya, sudah bisa dioperasikan meski masih dalam masa uji coba terbatas.
Saya pun berkesempatan menjajal moda transportasi berbasis rel terbaru di Jabodebek ini dari stasiun LRT Dukuh Atas, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Oke, sekarang saya berada di stasiun LRT Dukuh Atas dan ini pertama kalinya saya masuk ke stasiun ini untuk menggunakan moda transportasi yang paling baru yang ada di Jakarta. Apalagi kalau bukan LRT Jabodebek.
Stasiun Dukuh Atas terlihat sudah rapi secara fisik. Suasananya hampir mirip seperti stasiun MRT Jakarta.
Dari area di lantai 2 tadi, saya menuju ke arah peron keberangkatan yang berada di lantai 3.
Nah, beginilah suasana dari stasiun.
LRT Dukuh Atas, yang mana ini merupakan salah satu tempat tujuan dari tiga segmen jalur LRT Jabodebek, yaitu dari Cawang menuju ke Cibubur Stasiun Harjamukti, Cawang menuju ke Jatimulya Bekasi Timur, dan juga Cawang Dukuh Atas.
Keberangkatan saya dari stasiun Dukuh Atas menggunakan LRT di sesi uji coba terbatas ini akan mencoba jalur menuju ke arah timur, tepatnya ke stasiun Jatimulya, Bekasi sebagai stasiun akhir dan juga depo LRT Jabodebek yang berada di sana.
Terdapat 6 gerbong kereta dalam satu rangkaian LRT Jabodebek dengan jumlah tempat duduk sebanyak 174 kursi.
Jika digabung dengan penumpang yang berdiri, kapasitas angkutnya mencapai 740 penumpang di waktu normal.
Sedangkan di waktu sibuk, diestimasikan dalam satu rangkaian bisa mengangkut sebanyak 1.308 penumpang.
Kereta yang digunakan LRT Jabodebek seluruhnya dibuat oleh PT Inka di Madiun, Jawa Timur.
Keseluruhan jumlah armada kereta yang dimiliki oleh LRT Jabodebek mencapai

keseluruhan jumlah armada kereta yang dimiliki oleh lrt jabodebek berada di jawa timur

Set lainnya akan menjadi rangkaian cadangan.
Yang menarik dari kereta LRT Jabodebek buatan Inka ini adalah teknologi CBTC atau Communication Based Train Control yang sudah dianut.
Yang memungkinkan kereta ini bisa berjalan dengan otomatis ataupun dikendalikan dari jarak jauh.
Nah, tapi pertanyaannya,
Kenapa masih ada kursi?
kenapa masih ada kondisi
di situ ada kursi masinis
Awalnya saya juga mikir, ini kereta kok bisa jalan sendiri, jangan-jangan masinisnya jin gitu kan.
Tapi ternyata kereta ini juga sudah dibekali teknologi semi otonom, yaitu Grade of Automation level 3.
Yang memungkinkan kereta ini bisa berjalan hanya dengan pengendalian jarak jauh ataupun otomatis.
Tidak terasa, perjalanan saya menjajal kereta LRT Jabodebek untuk pertama kalinya hampir berakhir.
Hal ini ditandai dengan masuknya kereta ke alat Automatic Train Wash Plant atau sistem cuci kereta otomatis.
Artinya, kereta yang saya naiki kini telah memasuki kawasan depo atau tempat semua kereta LRT akan melakukan stabling atau terparkir dan dilakukan pengecekan maupun perawatan secara berkala.
Selesai sudah nih experience saya menggunakan LRT Jabodebek dari stasiun LRT Dukuh Atas sampai ke depo LRT yang ada di kawasan Bekasi Timur, Jawa Barat.
Bagi masyarakat yang ingin mencoba bagaimana sensasi menggunakan transportasi berbasis rel LRT Jabodebek ini bisa mulai menggunakan tanggal 12 Juli sampai dengan 15 Agustus.
Yang mana itu adalah uji coba pertama bagi publik dengan biaya yang sangat terjangkau, yaitu Rp1 saja.
Hanya tinggal menunggu link registrasi yang nantinya akan diberikan oleh pihak LRT Jabodebek sendiri.
Albi Pratama, Baramaestro, Bekasi, Jawa Barat.